Lila. Udah, kita foto aja. Kan itu bisa jadi bukti kalau dia ada hubungannya dengan kantor ini. Ya? Iya bener, Mbak. Dikunci, Ja. Mbak Lila! Mbak Lila, jangan ke mana-mana. Ayo, Ja, ayo, Ja. Iya, Mbak, sebentar. Ini nggak masuk akal. Awalnya kita datang.
Perusahaan Katalia, Gustaf itu mengaku kalau dia itu direktur dan sekarang tiba-tiba dia mengaku kalau dia itu supir. Dia hanya supir. Ini nggak masuk akal sama sekali. Iya, Andre. Kalau menurut aku sih bisa aja ini kerjaannya Mbak Lila.
Soalnya kan waktu kita mau bongkar semuanya di depan nenek, Mbak Lila juga ada di situ.
Dan kelihatannya dia takut sekali rahasianya terbongkar.
Bisa aja kan dia nyuruh Kang Gustaf untuk bohong.
Aku juga berpikiran kayak begitu.
Tapi semua ini nggak masuk akal.
Dan aku nggak bisa tinggal diam.
Aku akan mencoba bongkar kebohongan Lila.
Dan aku tahu dia itu bohong.
Jangan ribut-ribut lagi.
Karena apa pun yang kamu lakuin gak ada gunanya.
Nenek udah hilang kepercayaan sama kita.
Ya, jangan ribut-ribut lagi sama nenek. Mama nggak mau terjadi apa-apa sama nenek. Udahlah. Dasar penipu. Sekali penipu, tetap penipu. Bodohnya lagi aku masih percaya.
mama gak mau terjadi apa apa sama nenek
hei bawa bawa aja nenek
Jadi direktur di Katalia.
Nggak ada itu.
Dia cuma supir kok.
Dan lagian juga Gustaf nggak mungkin jadi direktur.
Tapi udahlah, Nek.
Menurut aku kejadian kemarin udah benar-benar ngaco.
Andre juga kayaknya udah benar-benar putus asa.
Sampai nuduh orang kayak gitu ya?
Nanti kalau Andre datang lagi ke sini,
Nenek jangan ladenin ya.
Aku takut kalau jantung nenek nanti kumat lagi.
Eyang jangan marah-marah lagi ya.
Lara jadi sedih.
Nenek suka deh.
Iya sini.
Sini, sini, sini dulu.
Duduk. Om Gustaf nih, Om Gustaf punya hadiah buat Lara.
Nih hadiahnya tuh.
Lara kan suka pakai bando.
Bagus nggak? Suka nggak?
Oh, yang dikasih hadiah cuma Lara nih.
Oh, tenang, Non.
Lila juga nggak ketinggalan dong.
Saya udah siapin buat Nonila.
Lumayan buat di kantor.
Ini kamu sendiri yang buat?
Kalau untuk orang yang spesial kan kita harus buatnya dengan tangan kita sendiri, Non.
Bagus ya, Gustaf.
Makasih ya, aku udah lama banget lo gak dikasih hadiah.
Seneng deh.
Saya juga gak keberatan kok kalau setiap hari saya ngasih hadiah buat Nonila sama Lara.
Dan saya juga pasti senang banget kalau misalnya saya ada di dalam foto itu bersama kalian.
Pasti saya jadi orang yang paling bahagia di dunia ini.
Ibu main yuk nih, main boneka ya.
Apa? Lara mau main?
sini main aja sama om gustaf yuk
Udah dikasih nama belum bonekanya, siapa namanya?
Non, tadi saya di kantor dikasih voucher.
Tempat makannya sih biasa aja, Non.
Ya tapi kalau itu juga nggak keberatan Nonilanya.
Ya, tapi kalau kamu nggak bisa biasa, aku nggak jadi.
Terus Mbak, pas Mbak Dewi ke sana sama Mas Andre sama Nenek gimana?
Dapat hasilnya nggak?
Aduh, boro-boro dapet hasil, Ja.
Adanya kita malah dimarahin sama nenek.
Soalnya tiba-tiba Kang Gustaf ngaku jadi supir.
Padahal jelas-jelas kemarin dia bilang kalau dia itu wakil direktur perusahaan.
Kan aneh banget, Ja.
Ini terjadi bersamaan dengan Andre ngomong ke nenek.

Sini, Sat, nenek mau bicara.
Ada apa, Nek?
Sudah kamu pikirin soal hubungan kamu sama Lila?
Dan apa kamu setuju dengan saran nenek supaya kamu menikahi Lila?
Nih, aku rasa itu bukan ide yang bagus, nih.
Soalnya kami ini tidak saling mencintai.
Satria, yang bener aja dong.
Kamu mau cinta atau nggak cinta, kan udah ada hasilnya, Lara.
Nanti apa kata orang kalau kamu punya anak tapi nggak menikah?
Belum lagi kamu tinggal sama-sama serumah sama Lila.
Bisa-bisa rumah ini digerebek.
Kalian akan dituduh kumpul kerbau.
Kumpul kebo kali.
Ya, itu maksudnya, Ma.
Ya, paling tidak kan untuk kebahagiaan Lara.
Tak baik kan untuk perkembangan jiwanya.
Dia juga pasti bingung lihat hubungan kalian.
Apalagi kalau suatu saat tiba-tiba Lila jatuh cinta kemudian menikah.
Dia punya hak loh untuk membawa Lara.
Kamu siap kehilangan Lara?
Apa yang harus aku lakuin ya? Masa aku harus menikahi Lila?
Ini gambar ayah.
Bagus banget sih gambarnya.
Pinter banget sih anak ayah yang satu ini gambarnya.
Ayah juga sayang sama Lara.
Kalau Lila keburu menikah sama orang lain.
Ada kemungkinan dia akan bawa Lara pergi.
Aku berpisah sama Lara.
Mungkin Cinta memang nggak dibutuhkan lagi.
Yang penting sekarang adalah kebahagiaan Lara.
ganti ke surat ini
Itu kan suaranya Mbak Lila.
Kan itu bisa jadi bukti kalau dia ada hubungannya dengan kantor ini.
Iya bener, Mbak.
Mbak Lila jangan ke mana-mana. Dewi tahu kalau Mbak Lila di dalam. Itu kan suara Dewi.
Ya ampun, itu kan suara Dewi, ngapain?
Sebentar, Mbak, ini susah.
Kalau kita ketahuan pasti dia mau bongkar semua rahasia kita.
Kabur, kabur, kabur.
Pintunya cuma itu doang.
Mau ke mana, Non?
Kita nggak mungkin balik ke sana, Gustaf.
Terus sekarang lewat mana lagi?
Ini buntu lagi.
Kan pintu keluarnya cuma di situ doang, Non.
Sampai jumpa.